Ini kenapa sepertinya tidak ada bedanya ya udah disapu.
Kenapa kalau si Akum sepertinya lebih bersih?
Ini kan masih pagi.
Tapi asik dong, berarti nggak ada yang gangguin kita berdua.
Kalau nggak ada yang datang belanja, saya mah malah rugi.
Nah, gini aja.
Biar kamu gak rugi-rugi pisan.
Akang pesen kopi deh satu.
Kalau Kang Aceh udah ngopi di rumah.
Ini ya kamu bener juga.
Nanti perut Akang malah kembung lagi ya.
Kang Aceng tuh harus kayak gini terus.
Biar CEM tuh tenang kerja di luar sana.
Udah punya istri baik.
Masih aja cari yang lain.
Assalamualaikum, Kang Aceng.
Alpukat coklat aja.
Ada yang lagi deketin aku.
Aku pura-pura nggak tahu.
Tiap hari nanyain aku.
Udah makan, udah mandi.
Ada gajah di balik.
Tin.
Mangga, mangga, mangga.
Iya, kalau gitu saya permisi dulu ya.
Masih ada kerjaan.
Urusan sebentar.